Idul Fitri tahun ini di Indonesia dirayakan di waktu yang berbeda.
Ada yang merayakan hari ini, ada juga yang besok sesuai dengan keputusan pemerintah.
Suasana malam takbiran tentu terasa sekali di beberapa tempat, salah satunya di Jawa Timur.
Malam hari ini kita akan berbincang dengan Gubernur Jawa Timur Ibu Khofifah Indar Parawansa.
Yang sudah bergabung secara virtual.
Selamat malam, Assalamualaikum Ibu Khofifah.
Selamat malam, Bu Kof. Ya.
Selamat malam, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Ibu, seperti apa suasana takbiran di Surabaya malam hari ini, Bu Khofifah?
Alhamdulillah saya bersama Forkopimda Provinsi Jawa Timur dan masyarakat Jawa Timur cukup banyak.
Kami melaksanakan takbir di Masjid Nasional Al-Akbar.
Mudah-mudahan semuanya berjalan lancar.
Kami semua saling menghormati, menghargai pendapat dari masing-masing kelompok yang ada hari ini.
Sudah melaksanakan sholat Idul Fitri dan ada yang besok sesuai dengan pemerintah.
Tapi saya ingin menyampaikan semuanya bisa saling menghargai, menghormati dalam sebuah format guyub rukun.
Maka yang merayakan Idul Fitri 1 Syawal.
Tepat bersamaan dengan 21 April, kami menyampaikan selamat merayakan Idul Fitri.
Batin, begitu juga yang merayakannya besok pada tanggal 22 April.
Kami juga menyampaikan.
Kalau misalnya kita bicara sekarang tentang arus mudik yang masuk ke wilayah Jawa Timur.
Puncaknya sudah terlewati, tapi apakah ada kendala dan mungkin ada yang dilihat harus diperbaiki pada
Bagaimana dengan arus mudik yang saat ini sudah masuk dan semuanya sudah berpusat di wilayah Jawa Timur, Bukov?
Kalau misalnya ada evaluasi, apa yang ingin dievaluasi, Bu Khofifah? Ya, baru saja saya
bagaimana dengan arus mudik yang saat ini sudah masuk ke wilayah jawa timur
Seperti di daerah Malang Raya khususnya Batu.
Kita tadi baru mendiskusikan kemungkinan on off on off, buka tutup buka tutup.
Tapi tidak mengganggu mereka yang akan silaturahim antar desa, antar kelurahan, atau antar kecamatan, terutama di wilayah Kota Batu, Malang.
Bu Khofifah, jadi di mana pusat sholat Id 1 Syawal 1444 Hijriah besok akan dilaksanakan, Bu?
Saya dan Pak Wagub insya Allah akan melaksanakan salat Idul Fitri di Masjid Nasional Al-Akbar, di mana malam hari ini dilaksanakan takbiran di sini.
Kemudian apakah ada kegiatan yang dilakukan dengan Forkopimda setelah itu, dengan Pemprov, apakah Ibu akan berkeliling atau apa kegiatan selanjutnya?
Ya, setelah kami melaksanakan takbiran di Masjid Nasional Akbar.
Ini ada Pangdam, ada Kapolda, ada Pangko Armada 2, ada Danrem, banyak sekali Forkopimda yang sekarang ini berkumpul.
Kita akan berkunjung ke titik-titik posko dan pospam di wilayah Surabaya dan Bangkalan.
Bukov, bagaimana dengan persiapan atau ritual pribadi?
Jadi setelah besok kemudian melaksanakan sholat Id, kemudian apakah ada kebiasaan yang dilakukan?

Ya, jadi tradisi kami di keluarga di akhir Ramadan seperti ini tadi, setelah salat jamaah, salat maghrib.
Kami melakukan tahlil untuk kirim doa pada keluarga-keluarga kami yang sudah wafat.
dan tradisi yang terbangun selama ini setelah sholat eid al fitri kami juga langsung ke makam kami juga langsung ziaroh
Ini setelah sholat Idul Fitri kami juga langsung ke makam, kami juga langsung ziarah.
Baru kemudian kita silaturahim di rumah kami.
Jadi format untuk berziarah setelah sholat Idul Fitri memang tradisi keluarga kami.
Ya, baik, Bu Khofifah, terakhir sebelum menutup, apakah kemudian ada persiapan khusus yang kemudian dilakukan oleh Pemprov?
Untuk mempersiapkan arus balik nantinya, Bu Khofifah?
Off on off ya.
Baik, baik Bu Khofifah, kalau begitu terima kasih sekali.
Baik, ya ini.
Terima kasih sekali lagi atas kesediaannya sudah berbincang malam hari ini di tengah kegiatan takbir di Surabaya.
Terima kasih, selamat Idul.
Nasional Akbar, iya.
Ya, selamat Idul Fitri, mohon maaf lahir.
Yang merayakan Idul Fitri, selamat merayakan. Maaf lahir batin.